Berlibur tidak harus berwisata di tempat yang indah.
Anda juga bisa memanfaatkannya dengan belajar merawat tanaman anggrek.
Di Kabupaten Bandung Barat terdapat tempat wisata sekaligus tempat untuk belajar menanam dan merawat anggrek.
Anggrek sebagai tanaman hias bagi sebagian orang tentu tidaklah mudah.
Diperlukan ketekunan dalam perawatan untuk mendapatkan anggrek yang indah.
Tahap pertama dalam menanam anggrek adalah menyediakan media yang baik.
Media pakis merupakan media paling populer bagi penggemar anggrek.
Pakis bersifat tidak mudah lapuk, memiliki daya mengikat air yang baik.
Serta memiliki kemampuan aerasi dan drainase yang baik juga.
Namun, pakis juga perlu steril dari hama tanaman.
Sehabis itu kita mulai menyiapkan mosnya.
Bosnya seperti ini.
Dan ini cukup mudah didapat di daerah sekitar sini.
Jadi media yang paling cocok kira-kira untuk ditanam di sini.
Untuk anggrek jenis ya di hutan pinus inilah ya Pak ya.
Terutama ini banyak banget kita bisa dapat di pohon pinus.
Nah, ini nanti ditaruh di atasnya, terus mulai didiamkan ya Pak ya.
Didiamkanlah kurang lebih.
Untuk menjaga kelembaban, biar penguapannya nggak terlalu tinggi.
Nggak cepat kering gitu.
Selanjutnya lebih baik disimpan di greenhouse.
Untuk perawatan tiap hari.
Dalam pemberian air, bergantung pada kondisi cuaca untuk menjaga agar tidak kering serta tak lupa pemberian pupuk.
Supaya tahan dari penyakit.
Ini adalah salah satu contoh wisata perpaduan edukasi dan juga pelestarian spesies anggrek tersebut.
Namun tantangannya adalah bagaimana menjaga ekosistem hutan lindung ini di atas mengutamakan kepentingan ekonomi.
Bagi Anda yang tidak ingin repot tapi ingin menikmati keindahan tanaman anggrek,
Orchid Forest di Lembang, Kabupaten Bandung Barat bisa Anda jelajahi.
Tempat ini menyediakan wisata anggrek dan edukasi tentang seluk-beluk anggrek.
Di sini terdapat ratusan jenis anggrek seperti anggrek kantong semar, anggrek bulan, anggrek selop, dan lain-lain.
Konsep Orchid Forest itu taman wisata edukasi.
Jadi sebagai bangsa Indonesia kita harus bangga, saya ulangi sekali lagi.
Karena dari tiga spesies langka, itu dua di antaranya dari Indonesia.
Jadi anggrek sendiri itu adalah tanaman epifit salah satunya.
Jadi dia memang habitatnya itu ada di hutan aslinya.
Nah, ini karena kita hutan lindung, jadi segala sesuatu ada peraturannya, ada legalnya.
Kita pastikan tidak merubah kontur alam atau ibaratnya merusak.
Lingkungan.
Di areal hutan pinus seluas 11 hektar ini juga tumbuh tanaman bunga bangkai yang sangat langka dan dilindungi.